Yah, yang namanya rezeki mah kagak bakalan ke mana, Bu Haji.
Buktinya itu cincin jatuh juga di tangannya Bu Haji Maimunah, ya nggak?
Ya kalau umpamanya kagak kuat bersaing sama gue.
Mendingan jauh-jauh.
Apalagi kalau soal emak.
Masih mencintai aku ya.
Seperti yang dikatakan Aki Daud.
Apa aku telepon aja ya?
Aku tanyakan langsung gimana sebenarnya isi hati Rumana.
Aku jangan paksa Rum dulu.
Aku harus kasih waktu Rum untuk berpikir.
Ya, itu lebih baik.
Supaya Rum bisa berpikir dengan jernih.
Loh, nggak jadi nih ambil cincinnya Bu Haji.
Maaf ya, Bu Rusa.
Bukannya ayah kagak mau.
Sama laki ayah beli cincin itu.
Masa kagak diturutin?
Ayah sendiri juga kagak tahu kenapa nggak diizinin.
Padahal ayah demen banget sama cincin itu.
Tuh si ibu-ibu emang dasar lakinya tuh.
Dia kagak mau beli emas kayak begini.
Coba deh lihat ibu-ibu.
Bukan orang bodoh aja ngembaliin cincin kayak begini tuh.
Kalau ayah punya uang juga, ayah mau nih mesen cincin ini.
Habis saya demen banget sama modelnya.
Tuh, lu ngerti kan pada emas bagus?
Yaudah ya Bu Rosa ya.
Lo gak usah khawatir deh.
Biar nih cincin kagak mubasir.
Wah, cakep banget tuh, Roh, sama cincin tangan lo juga cakep tuh.
ini cincin nih kebanyakan tuh ya ibu haji ya ibu haji yang kagak mau beli emas dan cincin ini gue yang ambil tuh cakep banget tuh lu sama cincin tangan lu gak cakep tuh
ini cincin nih kebanyakan tuh ya ibu haji yang kagak mau beli emas dan cincin ini gue yang ambil tuh cakep banget tuh
Makanya gue sayang nih kalau ini dilepas nih.

Kesempatan gue buat bikin malu si Rodie.
Kenapa laki lu suruh kembali nih cincin?
Karena sebabnya itu dia tidak punya duit.
Ngelarang-larang beli cincin ginian.
Padahal aslinya dia kagak punya duit lagi.
Ya harap maklum deh ibu-ibu.
Selama bulan puasa ini kan tukang bubur kagak dagang.
Jadi dang handong hepeng alias abis.
Duitnya.
Yang namanya rezeki mah.
Kagak bakalan ke mana, Bu Haji.
Jatuh juga di tangannya Bu Haji Maimunah.
Ya kalau umpamanya kagak kuat bersaing sama gue.
Lo kan pada tahu semuanya.
Yang punya emas paling banyak di sini.
Mas berjalan ya ibu-ibu ya.
Iya, betul.
Sekarang besok besok minimarket emas berjalan.
Dan orang yang terhormat.
Dan gue juga.
Dari tujuh turunan.
Bukan kayak baru lagi.
Yang saya hormati juga roh.
Kalau ada yang mau nyaingin gue.
Apalagi masalah emas.
Pergi jauh-jauh. Kagak bakal kesampean.
Gue kesian, ntar menderita.
Eh, Ibu Rosa.
Kapan nih ayah bayar?
Kalau aye sih terserah Bu Haji aja.
Tapi lebih baik lebih cepat.
Lebih baik, Bu Haji.
Tapi tenang aja, yang pasti.
Ini gak bakalan lama-lama aye bayar.
Ya lumayan juga sih buat beli barang yang kita mau sedakohin.
Emang lo mau sodako apaan ya?
Ya pokoknya yang bermanfaat aja.
Kan bisa dipakai tuh nanti sholat id pas lebaran.
Bener tuh, Ji.
Ntar gue anterin deh beli di Jatinegara.
Sampai Jenderal Urip.
Ya udah beres.
Kenapa lu, Roh?
Kayak kagak punya duit aja.
Beliin cincin buat bini sendiri aja.
Lu kenapa ngomong kayak begitu sih?
Ini nih punya bini orang priuk.
Ada apa sih anak tuyul?
Abang bikin Rodi buat malu.
Roh malu, Bang.
Demi Allah, Rob.
Abah gak bermaksud kayak gitu.
Kan abang udah janji.
Kalau mau beliin cincin yang lain.
Asal jangan yang itu.
Ya. Dan juga niat lu jangan pamer.
Siapa yang buat pamer, Bang?
Roh kan memang benar-benar suka sama Modar.
Semua itu bukan buat pamer, Bang.
Ya nggak salah sih.
Cuman kalau sampai lu bersaing.
Abah gak setuju.
Terus terang, abang nggak setuju.
Ya.
Masih banyak tuh cincin yang lain.
Bukannya Roh kagak mau, Bang.
Tapi larangan abang beli cincin itu.
Jadi bahan omongan orang-orang.
Gara gara kita nggak jualan lagi.
Itu yang bikin Roh sakit, Bang.
Lu baru dibilang gak punya duit.
Boleh lu sakit hati.
Udah dah, omongan orang jangan lu dengerin.
Keluarin kuping kiri.
Jadi nggak ngendep di hati.
Derajat manusia gak bakalan turun.
Kalau cuma direndahin sama manusia juga.
Jangan bentar-bentar ada masalah.
Bentar-bentar ada omongan.
jangan begitu nabe

Lu harus jadi sosok wanita yang kuat.
Biar anak kita yang lahir ini mentalnya.

Nih, abang pernah dengar.

ntar anak yang lahir jadi cengeng
Ntar anak yang lahir jadi cengeng.
Mau anak lu kayak gitu, cengeng?
Sekarang ini jangan lu gedein ambek dah.
Lagian juga sih.
Lu ampe sewot.
Ntar akhirnya lu sendiri yang nyesel.
Kesel. Ya.
Usah kayak begitu dah.
Tapi kan Roh senang modelnya.
Bang.
Jangan ngambek dah ya.
Rara.
Cincin di jari manisku.
Yang aku punya.
Hanya aku sendiri.
Di kampung ini.
Gak ada yang punya.
Waduh, kesambet di mana tuh joget-joget?
Kesurupan sama jin India nih.
Narinya begitu sih ke India.
Udah sembur aja, pren.